Aksi pencurian kendaraan bermotor di bulan Ramadan masih saja terjadi.
Di Cirebon, seorang pelaku percobaan pencurian motor ditangkap dan sempat dihakimi warga.
Sementara itu, kakek berusia 65 tahun ditangkap karena mencabuli anak umur 5 hingga 6 tahun.
Bersama informasi lain, inilah Kilas Kriminal selengkapnya.
Setelah sempat menjadi bulan-bulanan, seorang pelaku percobaan pencurian sepeda motor ini langsung dibawa ke Mapolres Cirebon.
Tindakan dilakukan agar ia tidak kembali menjadi amukan massa yang kesal akan tindakan pencurian sepeda motor di Kaliwedi.
Sebelumnya pria ini bersama ketiga pelaku lainnya kepergok mencuri sepeda motor milik warga.
AAR, kakek berusia 65 tahun warga Salopa, Tasikmalaya ini ditangkap karena mencabuli 6 orang anak laki-laki usia 5 hingga 6 tahun.
Keenam korban diberi hadiah oseng keong sawah hasil tangkapannya setelah bagian tubuhnya dipegang pelaku.
Jumlah korban diperkirakan bertambah karena sebelumnya belasan anak kerap main di rumah pelaku.
Personil The Titans Andika Nilaputra Wiraharja duduk di kursi pesakitan untuk menjalani sidang perdana Kamis siang di Pengadilan Negeri Bandung.
Terdakwa ditangkap setelah terbukti memesan serta mengkonsumsi tembakau gorila.
Dalam dakwaan yang dibacakan jaksa penuntut umum, terdakwa memesan ganja sintetis alias tembakau gorila kepada pengedar bernama Dedi.
Seberat 2,97 gram seharga Rp700.000.
Akibat ulahnya, terdakwa terancam paling sedikit 5 tahun penjara.
Tim Liputan Transmedia.